Kita beralih ke informasi lainnya.
Selama 4 bulan ke depan, ribuan pegawai negeri sipil di Jawa Timur terancam tidak mendapatkan gaji.
Setelah pemerintah pusat membekukan dana alokasi umum sebesar Rp302 miliar.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur kini tengah mengupayakan mencari dana talangan untuk menutup biaya gaji PNS.
Ancaman tak gajian selama 4 bulan ke depan terkait peraturan Menteri Keuangan.
PMK nomor 125 PMK 07 garing 2016 mengenai penundaan pencairan DAU atau Dana Alokasi Umum.
Bagi 169 pemerintah provinsi dan kabupaten kota membuat ribuan PNS resah.
Bagi pegawai negeri sipil golongan rendah, tak terima gaji selama 4 bulan menjadi malapetaka ekonomi keluarga mereka.
Yang mengandalkan biaya hidup sehari-hari dari gaji.
Pemerintah pasti punya jalan solusi yang terbaik untuk masalah PP 125.
Nanti kan mesti ada kebijakan-kebijakan lain.
Namun Wakil Gubernur Jawa Timur Syaifullah Yusuf meminta PNS di Pemprov Jatim tak khawatir.
Pemerintah provinsi akan mengupayakan dana meskipun harus mencairkan dana talangan sebesar 102,8 miliar rupiah dari pihak swasta.
Khusus untuk DAU insya Allah aman.
Pak Gubernur kita sudah.
Mana yang mungkin di ini kita pilah-pilah.
Pakai dana talangan atau gimana?
Sementara kita masih cari inovasi-inovasi ya.
Seperti perintahnya Pak Gubernur hari ini mencari sumber dari swasta dan lain-lainnya.
Provinsi Jawa Timur menempati posisi teratas dari 10 provinsi yang mendapat pembekuan DAU terbesar.
Yaitu Rp302,8 miliar.
Kemudian disusul Sumatera Utara, Kalimantan Barat, Nusa Tenggara Timur, dan Lampung di urutan 5 besar.